Denganmu, kupaksakan diri untuk bangun dengan
Pertanyaan berkecamuk. Apakah bisa aku melanjutkan?
Tak lagi sama. Jalan yang biasa kita lalui kini.
Denganmu cukup membuatku jadi tak berdaya. Bukan.
Aku tak peduli, tapi aku sedang menguatkan hati.
Saat ini aku mencari pengalihan.
Untuk lebih peka terhadap sekitarku.
Kutemukan jawaban melalui sudut pandang baru.
saya tahu sulit kau setahun
Meski aku tak akan pernah bisa benar-benar melupakanmu.
Tapi kini ada Chris yang siap menemani hari-hariku.
Yang mulai terbiasa tanpamu.